Suasana duka masih menyelimuti Desa Tambahrejo,
Kecamatan Kanor, Kabupaten Bojonegoro, Selasa pagi.
Desa ini merupakan tempat tinggal keluarga yang meninggal.
akibat tersengat listrik perangkap tikus Senin lalu.
Mereka adalah pasangan Parno dan Reswati.
Serta kedua anak mereka, Jayadi dan Arifin.
Penyidik Polres Bojonegoro telah menetapkan dua tersangka.
Dalam kasus meninggalnya satu keluarga ini.
Mereka adalah S dan T.
Yang diduga memasang perangkap listrik di sawah milik mereka.
Keduanya dijerat dengan pasal KUHP tentang kelalaian.
Yang mengakibatkan kematian orang lain.
Penggunaan listrik untuk jebakan tikus bisa sangat membahayakan.
Terlebih jika kabel yang digunakan tidak berbalut.
Pemerintah Kabupaten Bojonegoro mengaku.
Belum ada peraturan.
Daerah yang mengatur penggunaan listrik.
Untuk perangkap tikus di sawah.
Tetapi Pemkab menyatakan akan membuat peraturannya.
Kepada setiap kepala desa untuk bisa menginventarisir.
Yang masih ada pemasangan aliran listrik.
Untuk pembasmian hama tikus.
Tentunya kami juga akan berkoordinasi dengan instansi terkait.
Mungkin dari PLN.
Yang sekiranya mungkin kadang ada pemasangan aliran itu.
Dengan mencuri dari PJU yang ada.
Dari sisi pemakaian listrik,
Perusahaan listrik negara mengatakan.
Penggunaan listrik untuk perangkap tikus di sawah.
Merupakan pelanggaran prosedur instalasi.
Setiap penggunaan listrik.
Baik untuk rumah maupun tempat usaha.
Harus mengantongi sertifikat layak instalasi.
Sertifikat tersebut dikeluarkan PLN.
Setelah memastikan instalasi telah sesuai standar.
Itu adalah sesuatu yang
Menyalahi aturan di dalam.
Instalasi unit langganan.
Jadi kalau di PLN.
Itu ada sertifikat layak operasi.
Jadi setiap instalasi.
Baik itu rumah, gedung, ataupun apa saja.
Itu harus memenuhi unsur sertifikat layak operasi.
Agar di situ aman dalam penggunaan listrik.
PLN berencana menerjunkan teknisi.
Untuk mendata para petani yang masih menggunakan listrik.
Untuk membasmi hama tikus.
Tidak ada ketentuan sanksi ataupun denda bagi pelanggar.
Tugas PLN hanya akan memutus aliran listrik ke sawah.
Menurut dosen Teknik Elektro Institut Teknologi 10 November Surabaya,
Rangkap tikus listrik bisa menjadi solusi yang ramah lingkungan.
Jika dipasang dengan standar yang tepat.
Namun dalam praktiknya,
Masih banyak petani yang belum sepenuhnya mengerti.
Cara membuat perangkap yang sesuai dengan standar keamanan.
Memang petani itu dihadapkan dari persoalan hama tikus.
Yang sulit untuk dibasmi.
Dan jika menggunakan alternatif lain selain listrik.
Itu memang sepertinya biayanya sangat mahal.
Tetapi dengan menggunakan peralatan membunuh dengan menggunakan listrik.
Itu memang secara fungsional memang bisa.
Namun dalam hal ini itu.
Kalau tidak diamankan, itu tingkat bahayanya kan luar biasa.
Jadi menurut saya.
Kalau memang itu apa namanya mau disosialisasikan.
Harus dibuatkan standar terlebih dahulu.
Sengatan listrik mulai dari tegangan 25 volt.
Bisa mematikan manusia.
Sehingga diperlukan kehati-hatian dan peraturan yang mengikat.
Dari pemerintah untuk mengatur penggunaan perangkap listrik ini.